Robot gamelan ini ditampilkan ke publik pada acara Wisuda Universitas Dian Nuswantoro atau Udinus di Semarang Rabu siang.
Saat prosesi wisuda, robot gamelan memainkan tembang Jawa berjudul Kagok Semarang dan Suwe Ora Jamu.
Menurut seorang mahasiswi penyandang tunanetra Udinus yang hobi nyanyi sebagai sinden,
Robot gamelan tersebut mampu secara tepat memainkan nada gamelan.
Tapi tentu tidak bisa menggantikan peran wiyaga atau penabuh gamelan manual yang bisa berimprovisasi saat pertunjukan.
Saya nggak tergantikan juga dalam semua ini teman-teman Pak wiyaga atau pemain gamelan itu bisa lebih berkreasi lagi. Tak kira lali.
Untuk mengoperasikan robot gamelan tersebut dibutuhkan seorang operator.
Dan aplikasi khusus. Untuk cara kerjanya itu nanti aplikasinya mengirimkan data anotasi ke dalam robotnya itu sendiri.
Sederhananya seperti itu.
Menurut tim pembuatnya, robot gamelan bisa memainkan 6 alat.
Yakni demung, saron, slentem, peking, kenong, dan gong.
Alat itu ditabuh oleh artificial intelligence untuk menghasilkan setiap instrumennya.
Robot gamelan diciptakan bukan untuk
Mereduksi seniman penabuh gamelan.
Tapi justru bertujuan melestarikan.